Kenapa dia bisa begitu baik dan dekat sama Bu Dewi?
Mungkin saya salah, tapi saya ngerasa ada sesuatu yang.
Ya, saya nggak tahu.
Dan yang kedua.
Saya rasa agak sulit untuk memahami kenapa Bu Dewi bawa Abi pergi.
Itu masa kritis buat Abi dan.
Karena mama tuh selalu ngawasin Abi terus.
Tolong kabari saya kalau terjadi apa-apa sama Abi ya, Mas.
Udah, kamu tenang aja.
Kamu gak usah takut.
Aku akan jagain dia.
Terima kasih, Mas.
Berarti aku sekarang memang gak akan bisa bertemu Abi lagi.
Bahkan gak akan bisa untuk melihat Abi lagi.
Kenapa sih lagi musuhan ya?
Sayang, dimakan sayurnya ya.
Cuma lagi banyak pikiran.
Kamu lagi banyak mikirin apa ya?
Mama pengen tahu.
Cherry, kamu makan di kamar ya.
Lagi mikirin rencana busuk yang baru.
Mau menyingkirkan Abi dari rumah ini?
Mama selalu aja nuduh aku yang enggak-enggak.
Aku udah mulai berpikir kok.
Kalau aku harus menerima Abi.
Ada darahku yang mengalir di tubuh Abi.
Aku memang tantenya Abi.
Saudara yang sudah ditunggu-tunggu di keluarga ini.
Kenapa ya rasanya aku nggak bisa percaya.
Kamu dengerin ya.
Saya itu yang ngelahirin kamu.
Saya tahu sifat kamu.
Kamu itu persis seperti bapak kamu.
Muka dua kamu itu nggak mempan kalau di hadapan saya.
Seandainya dia tahu bagaimana kamu memperlakukan anak dia.
gak ada langkah
Saya bawa makanan kesukaannya Bu Dewi.
Saya dengar Bu Dewi nggak mau makan.
Makanan rumah sakit kurang enak.
Bu Dewi, ada sesuatu yang saya pengen tanyakan.
Kenapa dia bisa begitu baik dan dekat sama Bu Dewi?
Mungkin saya salah, tapi saya ngerasa ada sesuatu yang.
Ya, saya nggak tahu.
Dan yang kedua.
Saya rasa agak sulit untuk memahami.

kenapa bu dewi gak mau makan

Pergi.
Itu masa kritis buat Abi dan.
Bisa sangat membahayakan buat dia.
Tapi apa yang saya lebih tidak paham lagi ya.
Kenapa Bu Dewi nggak mau terima bantuan dari saya?
Bu Dewi tahu kan?
Saya pasti akan bantu.
Aku ingin sekali berterus terang.
Untuk merahasiakan kesepakatan kami dari Dokter Fahri.
Saya menanyakan semua ini.
Saya tahu kamu akan melakukan apa saja buat Abi.
Dan saya bisa merasakan kalau kamu cuma.
bisa mencoba untuk mencoba
jika kamu tidak insin menguasainya
Kalau kamu cuma mau melindungi dia.
bisa hidup orlando
Apa yang terjadi?
kenapa dengan aku
Dia demam, Bu.
Bisa jadi dia terlalu lelah.
Atau apa, dok?
Efek dari operasi yang tidak selalu ditangani dengan benar.
Tolong segera diobati, dok.
Saya nggak peduli mau biayanya berapapun, saya nggak ada masalah.
Yang penting saya ingin supaya cucu saya cepat sembuh.
Separah ini si Dewi cuci otak cucuku.
Sampai Abi selalu aja manggil namanya.
Saya juga sedikit ikut campur dalam urusan rumah tangga dokter.
Tapi saya ingin bisa melihat dokter dan.
Reva bisa bersatu lagi.
Tidak ada salahnya jika.
Hal itu dicoba lagi kembali.
Saya melihat kalian cocok.
Aku
Aku yakin dia menahan banyak rahasia dan itu membuat dia
Begini. Selamat pagi, Bu Dewi.
Tadi saya antar obat ke kamarnya Ibu Dewi masih ada, Dok?
Sekarang kamarnya kosong, infusnya udah dilepas.
Oke, kamu sekarang harus cari Bu Dewi ya.
Tanya sama suster lain, tanya juga sama security ya.
Yaudah, ayo cepetan.
Abi nggak ada di kamarnya, Bu.
Gak ada di kamarnya gimana?
Abi kan gak bisa jalan.